Rapid test untuk warga RW 04 Petamburan, Jakarta Pusat kembali dilakukan pada Senin pagi di SD Petamburan 01.
Kawasan ini mencakup Petamburan 3 dan 4 yang paling dekat dengan lokasi penyelenggaraan Maulid Nabi dan resepsi pernikahan Putri Rizik Sihab 14 November lalu.
Pihak penyelenggara mengaku sempat kesulitan menarik warga mengikuti tes.
Warga enggan dengan alasan takut.
Untuk menarik minat warga, pemerintah sempat bahkan sampai menyediakan bahan pokok gratis untuk warga yang bersedia dites.
Hasilnya alhamdulillah semuanya non reaktif. Dari 200 warga yang direncanakan, yang datang kemarin 89. Selain warga setempat, ada pula warga dari luar kota yang mengikuti rapid test lantaran dirinya turut serta dalam acara lalu.
Asalnya saya dari Tegal, kota Jawa Tengah. Saya kemarin ngikut Maulid Nabi. Pada saat saya pas main, saya dengan teman, terus saya di sini ada gejala pilek, Pak. Ya, alhamdulillah dengan hasil ini saya udah tenang, Pak. Adapun proses kontak tracing atau pelacakan kontak terduga COVID-19 sendiri dilakukan dengan standar tertentu. Dilansir dari laman WHO, ada tiga langkah utama yang dilakukan. Pertama, proses identifikasi kontak. Orang yang terinfeksi harus merunut kegiatannya sejak timbulnya gejala.
Penyakit. Selanjutnya, pendataan kontak atas siapa pun yang telah melakukan kontak dengan pasien positif. Dan terakhir, penindakan lebih lanjut. Pihak yang terinfeksi juga diwajibkan melakukan isolasi mandiri untuk memutus mata rantai penyebaran virus. Selain proses pelacakan, personel kepolisian dari Direktorat Samapta Polda Metro Jaya juga kembali melakukan sterilisasi di Jalan Petamburan 3, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Pusat Senin pagi. Sterilisasi dilakukan dengan cara menyemprotkan cairan disinfektan berkeliling kawasan Petamburan 3, tepatnya di sekitar markas Front Pembela Islam atau FPI.
Salah seorang warga mengaku mendukung upaya ini agar melindungi warga dari ancaman virus COVID-19.
Rencananya, petugas masih akan melakukan penyemprotan disinfektan ke permukiman warga di kawasan Petamburan hingga hari Selasa.